Warga Jakarta Barat ini meminta pertolongan petugas pemadam kebakaran untuk melepaskan
Cincin di jari anaknya. Jari manis Sahida Isdizar Muhni mengalami kesakitan karena
Cincin yang terlalu sempit. Dengan menggunakan alat gerinda mini, petugas berusaha melepaskan.
Cincin tersebut dari jari manis Izdihar. Setelah kurang lebih 15 menit, cincin yang
Berada di jari manis balita ini berhasil dilepas tanpa ada luka di jarinya.
Kronologisnya, ibu korban memberikan cincin kepada anaknya yang ternyata cincin tersebut.
Kesempitan. Dan korban mendatangi kantor Damkar Sektor 7 Cengkareng dan meminta untuk evakuasi.
Evakuasi berjalan selama 15 menit dengan menggunakan alat pemotong cincin dan berjalan dengan lancar.